Jangan, Ndre. Kamu jangan putus asa.
Kamu harus tetap bertahan.
Andre, Andre jangan pergi.
Kamu jangan nangis ya.
Dasar, mereka tuh anak-anak bandel, anak-anak jahat.
Kita main di dalam aja. Yuk.
yuk kita masuk yuk
Diajarin apa sama orang tuanya.
Lara, kamu gak usah nangis lagi ya.
Kan udah gak ada yang gangguin kamu lagi.
Iya.
Ibu lagi di Jakarta.
Mama mau pergi, Ma?
Iya, Mama tuh mau pergi bentar.
Mau keluar kota.
Soalnya teman mama itu ada yang sakit.
Jadi mesti ditengokin.
Kok ikut terus?
Sekolahnya gimana? Bolos?
Gak mau, Mama gak mau Sita bolos.
Kalau bolos kapan pinternya coba?
Ya udah jangan sedih-sedih dong sayang.
Mama pulang, Mama bawain oleh-oleh yang banyak.
Iya, oke, sekarang sebutin Sita mau apa?
Aku mau permen, es krim, coklat, sama boneka yang banyak ya, Ma.
Permen, es krim, sama coklat.
Simba aja deh yang suruh beli ya.
Iya, dibeliin yang banyak ya ntar ya.
Bener ya, Mas?
Makasih ya, Ma.
Lihat siapa yang datang.
Melihat keadaan Lara seperti ini bikin hatiku seperti teriris-iris.
Ibu bawain apa buat kamu?
Makasih ya, Bu.
Ambil uangnya, Gustaf.
Buat kebutuhan Lara.
Kalau ada apa-apa.
Kamu tahu kan di mana hubungin saya?
Saya nggak bisa lama-lama di sini, Gustaf.
Lara mau ketemu.
Ibu. Lara.
Ada surat buat Ibu.
Surat apa, Ma?
Biasa, tagihan rumah sakit.
Sama laporan dari dokter.
Bahwa keadaan Dewi masih sama saja.
Tidak ada perkembangan.
Boleh aku lihat nih?
Kamu masih belum mau berubah pikiran kamu?
Mama rasa udah waktunya, Andre.
Kamu lepaskan Dewi.
Nenek pikir juga begitu.
Sampai kapan kamu mau menentang takdir Allah seperti itu?
Kalau Allah sudah mau mengambil Dewi.
Ya kamu harus merelakan dong.
Jangan mempertahankan dia hidup.
Dengan bantuan alat-alat.
Eh,
Saya tidak bermaksud untuk.
Enggak kok, Bu.
Gak apa-apa, saya nggak marah.
Saya juga sudah merasa putus asa, Bu.
Apakah keputusan untuk mempertahankan Dewi ini sudah benar?
Benar.
saya hanya bisa hidup dengan a voz pernah diri

Dewi sendiri. Mungkin sudah.
Karena kita nggak bisa.
baiklah rompo desa
Mbak, aku dandanin dulu ya.
Biar tetap cantik.
Sekarang aku sisirin ya, Mbak.
Sekarang Mbak Dewi tetap cantik kan?
Kalau Mas Andre datang ke sini.
Jenguk Mbak Dewi.
Mas Andre ngeliat Mbak Dewi masih cantik.
Ya, Mas Andre ngeliat Mbak Dewi masih cantik.
mbak si permisi ya
Karena semua orang di rumah.
Mereka bilang sama aku.
Supaya aku harus merelakan kamu.
Sekarang aku bingung harus gimana, Wi.
Apa aku harus merelakan kamu?
Andre, jangan, Andre.
Kamu jangan lupain aku.
Jangan, Ndre. Kamu jangan putus asa.
Kamu harus tetap bertahan.
Sekarang aku pamit ya.
Andre, Andre jangan pergi.
kita lihat lillian sekarang
Aduh, Ma, jangan bahas ini lagi dong, Ma.
Udah harus kasih cincinnya sama Lila, Andre.
Udah saatnya kamu lihat dong.
Mama, sekarang Sita itu lagi ulang tahun, Ma.
Saat yang tepat, Andre, lihat.
Lila begitu dekat sama Sita.
Masalahnya sekarang.
Selamat panjang umur.
Bahagia.
Make a wish. Minta dulu, minta. Ya.
Ini.
Kasih sama orang yang disayang ya.
Mama udah dong.
Cincinnya mana sih?
Kasih cincin sama mama.
Cincinnya ada di aku sekarang.
Aku pasti sadar, Ndre. Aku pasti bangun.
Tapi jangan sekarang juga dong.
Kamu pikirin masa depannya Sita.
Kue pertama ini Sita mau kasih ke orang yang sangat Sita sayangi.
Oh, makasih.
Sayang?

Aku
Aku